Dengan tampilan cat custom seperti ini, sepeda Anda pasti akan menjadi pusat perhatian.
Apa pun warna, motif, atau tema yang diinginkan konsumen.
Bisa terwujud berkat keterampilan tangan dari 7 karyawan bengkel modifikasi sepeda milik Muhammad Taufik di kawasan Mampang, Jakarta Selatan.
Kalau buat airbrush udah umum lah.
Misalkan orang-orang, cuman kan sekarang kita mau nyari yang sesuatu yang beda nih.
Yang belum mungkin belum orang lain lakuin, yaitu di sepeda jadi dilukis gitu.
Sepeda yang kini sudah menjadi bagian dari gaya hidup.
Memang membuat banyak orang memodifikasi tampilan sepedanya.
Agar sesuai dengan gaya atau kepribadian mereka masing-masing.
Saya biasa ngasih tarif harga itu mulai dari 1,8 juta sampai ke ya tak terhingga.
Gimana permintaan customer bisa mungkin sampai 7, 10, nyampe ada yang nyampe 15 juta.
Tergantung gimana customer, permintaan customer.
Sedikit berbeda dengan yang dilakukan Taufik.
Di tangan Ruswendi, sepeda-sepeda buatan tahun 1990-an ini kembali terlihat seperti sepeda baru.
Selain cat yang mulus,
Bagian-bagian sepeda yang kembali berfungsi dengan baik.
Stiker-stiker di sepeda ini juga kembali dibuat menyesuaikan dengan aslinya.
Mereka semua pada ingat dengan sepeda-sepeda lama dia.
Karena kalau dia beli baru, harganya udah sangat mahal.
Nah, mereka ingat dengan sepeda dia yang lama.
Nah, itulah yang mereka bawa lagi ke sini kan.
Untuk direstorasi atau dibenerin atau gimana.
Meski sederhana, namun bengkel rumahan milik pria berusia 48.
Tahun di kawasan Pangadegan, Jakarta Selatan ini tak pernah sepi dari pelanggan.
Biaya restorasi yang ditetapkan Ruswendi pun relatif masih terjangkau.
Semua bahan yang digunakan bisa menyesuaikan dengan budget dari pemilik sepeda.
Sekarang pilihan ada di tangan Anda.
Ingin dibuat seperti apa sepeda kesayangan Anda?
Erlangga Wisnuaji, Akun Coro, Jakarta.